Setelah mendengarkan apa-apa yang tadi disampaikan, maka kami akan mengambil langkah-langkah.
Untuk mendorong rapat dengar pendapat dengan Komisi 3 yang kebetulan sedang membahas revisi Undang-Undang Narkotika.
Dalam pertemuan tersebut, Santi Warastuti yang didampingi kuasa hukumnya menjelaskan.
Pihaknya telah melakukan upaya medis untuk dapat menyembuhkan Pika, anaknya yang menderita cerebral palsy.
Namun setelah 7 tahun mengupayakan pengobatan, ia mengaku sang anak masih sering kali mengalami kejang.
Santi menambahkan, kondisi anaknya bisa diatasi dengan menggunakan ganja sebagai terapi.
Hal tersebut ia ketahui dari rekannya yang pernah menjalani pengobatan di Australia.
Saya belum tahu pasti untuk prosedurnya ya, karena juga saya belum pernah memakai gitu loh Pak.
Jadi makanya saya untuk memohon kepada pemerintah untuk dibuatkan regulasi dan nanti.
Pemakainya pun terawasi gitu.
Bersama Perkumpulan Wahana Keluarga Cerebral Palsy Yogyakarta.
Santi menyambut baik wacana legalisasi ganja yang akan dilakukan oleh DPR.
Tim Liputan CNN Indonesia.